Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy menilai perlu ada pembatasan jumlah pengunjung di area Stupa Candi Borobudur.
Menko PMK menyatakan saat ini kondisi candi di bagian tersebut sudah miring.
Hal ini disampaikan Muhadjir Effendy menanggapi polemik kenaikan tarif kunjungan ke Candi Borobudur menjadi Rp750.000.
Yang diusulkan oleh Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menurut Muhadjir yang ditemui usai menghadiri Disnatalis Universitas Negeri Semarang, Jawa Tengah pada Rabu 8 Juni,
Pemerintah dan masyarakat harus menjaga dan melindungi Candi Borobudur yang merupakan warisan dunia.
Langkah konservasi dan proteksi yang dapat dilakukan antara lain membatasi pengunjung ke area stupa.
Candi Borobudur yang terletak di Magelang, Jawa Tengah merupakan satu dari 7 keajaiban dunia.
Pengunjung. Beban pengunjung. Sementara untuk menahan beban material yang di candi itu sendiri sudah sangat berat, karena itu kita tahu kan itu sudah mulai miring kan, ada upaya dari sejak awal sudah mulai ada.
Penyangga itu, ya. Dan kita tidak ingin itu terjadi terus, karena itu untuk upaya memperkecil jumlah pengunjung dalam arti yang naik ke candi, maka kemudian salah satunya upaya adalah dengan menaikkan tiket itu.